Ya, sekarang kita beralih ke informasi lain, kita tinggalkan dulu pilkada sejenak.
Nanti juga akan ada banyak lagi peristiwa-peristiwa baru tentunya untuk Anda ikuti ya.
Nah, sekarang ini ada satu informasi yang cukup membuat kita kaget karena masih ada saja.
Ini peristiwa di mana pembantu rumah tangga atau asisten rumah tangga ya yang dianiaya oleh majikannya.
Nah, asisten rumah tangga ini kabur dari rumah majikannya lantaran mengaku dianiaya.
Ya, korban mengalami luka bakar di bagian lengan dan perut sehingga harus dirawat di rumah sakit.
Munfiatun, warga Prawoto, Pati, Jawa Tengah, dirawat di Rumah Sakit Umum Kudus sejak Senin pagi.
Wanita 25 tahun ini terus memegangi perut yang terluka bakar.
Menurutnya luka tersebut merupakan ulah keji majikannya.
Munfiatun sudah bekerja selama 3 tahun di rumah majikan di Desa Jepang, Pakis, Kudus.
Namun kasus penganiayaan ini baru dialami selama 6 bulan terakhir.
Puncaknya terjadi Sabtu malam ketika Munfiatun
Bekerja hingga larut malam, namun dipukul karena mengantuk.
Munfiatun kabur pada Minggu dini hari dan diselamatkan warga.
Menurut dokter, Munfiatun kesakitan karena luka bakar di perut tidak diperiksa ke dokter.
Lukanya sudah dari UGD ini, Pak, ya.
Dari UGD luka nyeri perut sejak 4 bulan yang lalu.
Lemes, bekas luka setrika di perut dan kedua lengan.
Dalam keadaan lukanya kering.
Yang antar sini siapa temennya?
Oh, Pak polisi.
Kendaraan polisi, dari pihak kepolisian.
AG, majikan Munfiatun, belum bisa ditemui.
Rumahnya sepi dan tertutup.
Polisi yang menangani kasus ini berencana memanggil AG.
Indra Winardi, Kudus.